Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa? Sehat? Alhamdulillah. Semangat? Bagus.
Bulan Ramadan, di mana kita akan dimaafkan, diampuni segala dosa.
Ah, betapa bersyukurnya kita di bulan yang penuh rahmat dan barokah ini.
Di bulan Ramadan ini adalah bulan yang penuh rahmat dan banyak orang meminta maaf.
Berapa banyak Anda sudah minta ampun pada Allah?
Setiap hari, setiap habis sholat. Berkali-kali kita sering minta maaf kepadanya.
Atas segala dosa, atas segala perbuatan yang kita lakukan.
Sekarang pertanyaan kedua.
Ada tidak orang minta maaf sama kita?
Pada Anda? Ada? Siapa?
Anda mungkin mengatakan, ya, orang itu saya maafkan.
Tetapi kalau dia tidak.
Kalau begitu, bagaimana cara memaafkannya?
Allah tahu banyak orang yang tidak bisa maafkan karena terlalu sakit hatinya.
Mari kita lihat bagaimana.
Bisa memaafkan Hindun.
Yang memerintahkan untuk membunuh pamannya Hamzah.
Bahkan memaafkan Wahsi.
Yang menombak Hamzah.
Hingga tembus sampai ke ulu hati hingga ke belakang.
Ya, bukan karena si A dan B memaafkan.
Bukan karena B dan A meminta maaf lalu dimaafkan.
Tetapi karena vertikal naik ke atas.
ingat dengan jaringan
Ingat dengan janji Allah.
Ketika Allah mengatakan.
Maukah engkau aku bebaskan dari hukuman yang berat?
Dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi.
Itulah yang Allah janjikan bagi Anda.
Yang bisa memaafkan siapa saja.
Bukan mendapatkan balasan dari A ke B.
Atau Anda mendapatkan pujian dari orang.
Tetapi karena Anda ingin dibayar oleh Allah.
Yaitu surga yang luasnya seluas langit dan bumi.
Dan dibebaskan dari segala siksa.
Maafkan orang-orang yang pernah menyakiti.
Maafkanlah seperti Anda sering meminta maaf kepada Allah.
Pernahkah kita berbuat salah?
Lalu ketika kita ketahuan berbuat salah,
Apakah kita memberikan alasan-alasan menutup kesalahan?
Atau kita langsung segera meminta maaf dan mengakui bahwa saya pernah berbuat salah.
Dan kemudian katakan, maafkan saya.
Anda akan rasakan.
Seperti air sejuk masuk ke dalam dada dan serahkan.
Saya serahkan kepada Allah, saya minta maaf kepadamu.
Inilah dua cara.
Agar kita memahami Allah Al-Ghaffar.
Yang Maha Pengampun.
Yang memaafkan segala dosa meskipun dosa kita setinggi gunung sedalam lautan.
Kita sama-sama hari ini memohon maghfirah kepada Allah.
Kita memohon ampunan kepada Allah.
Dan katakanlah, Allahumma ya Allah ya Ghaffar.
Betapa banyak dosa yang telah aku lakukan.
Betapa banyak perbuatan nista yang telah aku sembunyikan.
Yang tidak dilihat oleh istri.
Yang tidak dilihat oleh keluarga.
Yang tidak dilihat oleh siapa pun, tapi semua terang benderang di hadapanmu, ya Rabb.
Kami mohon padamu.
Ampunan darimu ya Rabb.
Bagaimana perasaan Anda?
Karena engkau meminta maaf.
Apabila orang lain datang kepadamu.
Lalu dia meminta maaf kepada kita.
Sekarang mari kita sama-sama.
Di bulan yang penuh rahmat.
Di bulan yang penuh mahfiroh ini.
Karena belum tentu.
Ke depan kita masih ketemu lagi.
Dengan bulan suci Ramadan.
Karena tidak ada yang menjamin.
Bahwa kita akan berjumpa.
Di bulan yang dinanti.
Oleh orang yang beriman.
Allahumma ya Allah.
Apabila bulan Ramadan ini menjadi bulan yang terakhir bagi hamba.
Maka jadikanlah Ramadan ini menjadi Ramadan yang terbaik.
Apabila bulan Ramadan ini yang tidak lagi kami jumpai ke depan.
Maka ampunilah segala dosa dan perbuatan.
Masukkanlah kami ke dalam surga.
Wa fil akhirati hasanah.